Kecelakaan yang melibatkan dua truk terjadi di ruas jalan tol Cipali, Subang.
Karena kurang waspada, truk pengangkut buah menabrak truk pasir.
Akibatnya satu orang tewas dan satu orang lainnya terluka parah.
Kencangnya benturan akibat kecelakaan menyebabkan badan truk pengangkut buah ini ringsek.
Sebelumnya pada Minggu siang, truk yang melaju dari arah Cirebon menuju Jakarta ini menabrak bagian belakang truk pengangkut pasir.
Tepatnya di ruas Tol Cipali, kilometer 113 wilayah Cibogo, Kabupaten Subang.
Diduga penyebab kecelakaan akibat sopir truk buah-buahan tidak mengantisipasi truk pasir yang tiba-tiba berpindah jalur.
kedangnya itu dekat sama mobil saya itu langsung memotong ke kanan
tidak nyalain sen hanya memodalkan lalu bahaya itu saja
Kernet truk tewas dengan luka parah di bagian kepala.
Sementara sang sopir lolos dari maut meskipun juga terluka parah.
Jasad korban tewas berada di Rumah Sakit MH Thamrin Purwakarta.
Sementara korban luka dirawat di Rumah Sakit Saiful Anwar, Subang.
Dian Firmansyah, Subang.